Komisi Pemberantasan Korupsi KPK telah menetapkan ex-pejabat Ditjen Pajak Kementerian Keuangan Rafael Alun Trisambodo sebagai tersangka dugaan tindak pidana pencucian uang.
Lembaga anti rasuah KPK masih terus menelusuri aset-aset milik Rafael yang diduga terkait dengan TPPU.
KPK menduga Rafael Alun menyamarkan sejumlah aset miliknya yang berasal dari hasil korupsi.
Kepala Bagian Pemberitaan KPK, Ali Fikri mengatakan penetapan status tersangka TPPU berdasarkan bukti permulaan yang cukup dari penerimaan berbagai gratifikasi dalam proses pengurusan perpajakan yang dilakukan Rafael. Terkait dengan RAT, jadi betul ya sudah naik ke TPPU, tentu.
Kalau kita melihat dari TPPU itu kan di sana jelas kami nanti akan membuktikan adanya unsur menempatkan, mengalihkan, membelanjakan, menyembunyikan hasil dari tindak pidana korupsi karena predikat crime yang bisa kemudian KPK lakukan proses penyidikan.
alif fikri mengatakan penetapan status tersangka tppu berdasarkan proses pengurusan perbajakan yang dilakukan rafael